Udah siap, yuk. Udah dari tadi. Ayo, Mbak. Udah. Agak keras ya, Mbak. Mas, Mas. Kita yang nanya aturan. Suaranya agak keras ya, Mbak. Pakai mic.
Sekalian, mohon maaf acaranya agak sedikit mundur karena ada kendala.
Teknis tadi persiapannya dan lain-lain sebagainya. Ya. Dalam kesempatan ini kami perwakilan dari grup Alexis, yaitu saya di sini sebagai Legal and
Sampai dengan saat ini di hotel dan griya pijat kami.
Asusila. Keempat, kami menyadari.
Bahwa semua nomor 3, saya ulangi. Perlu diketahui bahwasanya sampai dengan
kalau misalnya kita baca dalam pasal dua ada asas asas yang mengatur dalam perlaku tersebut
Kekurangan, di mana saat ini stigma yang terbentuk terkait nama Alexis diidentikan dengan tempat yang kurang baik. Oleh karenanya, kami akan berbenah dan melakukan.
Penataan manajemen agar dapat keluar dari stigma tersebut. Apabila ada kekurangan yang harus kami perhatikan, maka kami terbuka menerima saran dan kritik untuk bisa menjadi lebih baik.
Lagi. Kelima, kami menghargai surat yang telah dikeluarkan oleh Dinas PTSP. Atas dasar tersebut.
Kami melakukan penghentian operasional hotel dan gerai pijat Alexis dikarenakan belum dapat diprosesnya perpanjangan TDUP, tanda daftar usaha pariwisata. Langkah tersebut kami ambil tidak lain untuk menunjukkan bahwa kami taat aturan. 6. Perlu dipahami bahwa kami juga
Juga memiliki karyawan yang jumlah.
Tidak sedikit, di mana para karyawan tersebut juga merupakan tulang punggung keluarga.
Warga. Satu hal yang pasti, belum terbitnya perpanjangan TDUP tersebut akan berujung pada penutupan usaha yang akan berdampak pada hilangnya mata pencarian mereka. Selanjutnya.
ketika misalnya hotel hotel lain bisa beroperasi di jakarta tentunya juga alexis harusnya bisa beroperasi juga di jakarta
Pelanggaran dalam bentuk apa pun, Pak. Perlu digarisbawahi, tidak pernah melakukan pelanggaran dalam bentuk apa pun. Gitu.
Dasar tersebut dapat dipahami ini merupakan cerminan bahwa kami
Pelaku usaha yang taat hukum dan berkontribusi nyata terhadap pembangunan Kota Jakarta.
Jakarta melalui pajak daerah maupun pembukaan lapangan kerja pada sektor pariwisata.
nah kalau misalnya memang ada indikasi kesalahan kesalahan di sana
Perizinan untuk dapat memberikan solusi dan jalan keluar.
Agar usaha kami di sektor pariwisata ini dapat terus berjalan. Pastinya kami
Siap untuk melakukan pembenahan manajemen ke arah kebijakan yang disesuaikan dengan peraturan Pemda DKI. Kesembilan,
Kepada seluruh masyarakat.
satu lagi konser tambahan kan kebetulan saya ingat ya
Menjadikan Kota Jakarta sebagai salah satu destinasi favorit di negara Indonesia. Demikian.
Oktober 2017. Lina Novita SH dan Muhammad Fajri SH. Saya nambahkan dikit.
Siap. Bisa ditambahkan oleh rekan saya sebentar? Sebentar, sebentar. Nanti ada sesi tanya jawabnya, Bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Selamat siang, saya Muhammad Fajar.
Per tanggal 31 ini, karena memang isinya sudah habis dari tanggal.
Tanggal 30 begitu. Namun ke depan ini yang menjadi pertanyaan kita juga sebetulnya mengenai hotel, karena memang hotel ini kan sebetulnya.
Operasional kita ini sama dengan.
Hotel lainnya di Jakarta tentunya, di mana memang untuk hotel ini sama sekali tidak ada pelanggaran sebetulnya dan kita.
Sudah melakukan pendaftaran ulang itu sejak bulan Juli lalu. Tapi sampai
Dengan saat ini belum ada survei ataupun berita acara yang ada seperti itu. Nah, memang ini.
Harusnya ke depan kita melakukan.
Audiensi ataupun rapat dengar pendapat.

Nanti kita ada tambahan untuk sesi.
Tanya jawabnya ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ajukan izin, sejak pengajuan izin pada bulan Juli itu lewat online kan? Ya, betul. Apakah sudah pernah ada komunikasi langsung dengan pihak Dinas Pariwisata DKI Jakarta sejak Juli sampai kemarin tanggal 27 Oktober? Oke, saya jawab ya.

Melalui sistem online PTSP DKI Jakarta. Namun.
Seharusnya kan begini, untuk prosedurnya itu kan pertama kita melakukan.
Permohonan. Kedua itu ada.
Dari PTSP, dan yang ketiga adalah peninjauan lokasi.
Atau survei. Nah, untuk saat ini memang yang kami tahu di Alexis ini belum.
Yang ada namanya survei.
Seperti itu. Cuma kami tetap.
Hormati keputusan.
Penetapan daripada gubernur saat ini dan Pemprov DKI.
Namun tidak menutup kemungkinan.
Kami akan menempuh langkah-langkah berikutnya.
Yaitu audiensi ataupun rapat dengar pendapat begitu.
Namanya tindakan lanjutan melalui sistem online juga, Bu. Seperti itu. Dan sampai dengan
Saat ini memang dari PTSP juga belum ada konfirmasi lanjutan mengenai proses perizinan.

Tutup. Ya, karena memang izinnya sudah tanggal 30 sudah habis seperti itu.
Tanggal 30 apa nih? 30 Oktober. Oke. Ya. Ini kan 30, Pak, ini kan Griya Pijat kan udah tutup dari tanggal 30 ya. Berarti itu ada berapa pegawai yang akhirnya dirumahkan dari kebijakan Pegawai tetap berjumlah 600 orang, Pak, sementara pegawai lepas 400 orang. Diulang, Pak, diulang, Pak. Siap. Pegawai tetap berjumlah 600 orang, sementara pegawai lepas 400 orang. Itu di Griya Pijat aja atau di seluruhnya? Di seluruhnya, seluruhnya. Kalau yang di Griya Pijat, pemijatnya Sekarang karyawannya gimana?
nah tadi ada pertanyaan juga masalah jumlah karyawan
Juga bahwa dalam surat yang diberikan oleh Dinas PTSP itu menyoroti mengenai belum dapat diproses.
jadi clear ya masalah karyawan ya
Kami diberikan ruang, supaya kami diberikan ruang untuk menyampaikan apa yang menjadi, apa yang harus kami perbaiki, apa yang
Kenapa belum dapat diproses? Kemudian kapan dapat?
Prosesnya seperti itu. Karena perlu digarisbawahi bahwa tidak ada pelanggaran dalam.
Bentuk apa pun, kami sudah melakukan prosedur.
Administrasi dan sebenarnya harusnya bisa diproses seperti sebelumnya, tahun-tahun sebelumnya. Rincian pegawainya berapa sih, Mbak? Saya Niska dari iNews, dari MNC TV, saya mempertanyakan, lalu apa langkah terdekat selanjutnya?
Akan dilakukan dari pihak Alexis dan dengar-dengar akan.
Ada isu pelayanan online jika nantinya
Griya pijat yang ada di sini ya kan Ibu? Siap. Jadi menyikapi.
Kita sama-sama cari solusi karena seperti yang saya tegaskan tadi, ini belum dapat diproses, bukan dicabut. Nah, kami
Supaya semua berjalan gitu, seperti semua usaha yang ada di Jakarta ini, seperti itu. Mbak, tapi ada rencana ngajukan gugatan ke PTUN nggak, Mbak? Kami semoga tidak ada ya Pak, semoga dengan adanya.
Rekan-rekan sekalian di sini, pihak Pemprov juga kemudian mengatur audiensi dengan kami, kami bisa beraudiensi.
makanya tadi kan ditanya oleh teman teman wartawan apa tindakan tindakan berikutnya akan kita lakukan
Ini juga berpotensi. Kami juga merupakan penyumbang pajak nyata ya di Jakarta, DKI Jakarta ini. Semua taat, kalau taat hukum saya rasa juga Pemprov DKI Jakarta Akan mempertimbangkan ya. Ada apresiasi.
Nggak mungkin.
Kita sendiri, nggak suka dengan anak bangsa sendiri yang punya usaha di sini. Keberadaan kita. Itu kan seperti itu, Pak. Gitu. Gimana? Ya saya selanjutnya. Pajaknya Kita tidak tahu pasti. Kita tidak pasti itu. nanti kita cek dulu kalau itu saya sebutkan ya. Ya. Oke. Baik. Apa dampaknya terhadap bisnis kuburan mawar dengan ditutupnya area? Saya bisa.
ya ini kita cari bersama sama jalan terbaik untuk kita dan pemerintah tentunya
Tenda tersebut.
Dalam asas itu disebutkan bahwa ada asas perlakuan, asas persamaan perlakuan. Artinya memang kalau ada indikasi.
Dunia pijat kita sekalipun melakukan tindakan-tindakan yang tidak sesuai dengan asusila, ya memang kami menghormati keputusan itu. Tapi begini, kalau memang ternyata terbukti.
Partai kita ini.
Secara legal itu dijalankan sesuai dengan prosedur dan peraturan yang berlaku.
agar bisa sama sama investor ini bisa berjalan dan juga profil kki tidak menyangkuri aturan
nah untuk ke depan juga masalah pesangon ini juga tidak bisa kami informasikan kembali
Jakarta. Karena kita nggak salah apa-apa, secara prosedur juga kita sudah melakukan permohonan. Itu kan salah.
Kita punya itikad baik untuk memperpanjang izin kita. Nah, kalau misalnya memang ada indikasi kesalahan-kesalahan di sana, seharusnya memang kita bareng-bareng melihat langsung kan. Nanti.
nah untuk ke depan juga masalah pesangon ini juga tidak bisa kami informasikan kembali
Terima kasih. Satu lagi mau saya tambahkan, kebetulan saya ingat ya. Nah, tadi pertanyaan dari Bapak, dari mana rekan mana Pak? Kumparan ya. Berapa satu tahunnya? Kalau tidak salah 30 M Pak, satu tahun. Per tahun. Untuk omset per hari sendiri berapa, Mbak? Untuk usaha pariwisata ini. Mbak, untuk omset per harinya sendiri berapa, Mbak? Pajak. Ya, pajak. Iya. Mbak, Usaha yang usaha ini include ada hotel, kemudian ada restoran, kemudian ada ya gerai pijat seperti itu. Mbak, untuk omset per harinya sendiri berapa? Terus kalau emang ini kan ditutup nih sementara dan itu akan mengalami kerugian itu sampai berapa sih nominalnya? Itu.
Pajaknya aja sebesar itu bisa dibayangkan Pak, omsetnya berapa sih kan seperti itu. Nah itu. Ya kalkulasi realnya saya nggak bisa jawab ya, takutnya salah ya.

karena memang ini belum kesana pak jalannya pak
Juga mungkin anak bangsa ataupun warga negara Indonesia itu sendiri. Ketika memang ada yang beraktivitas di sini juga kita tidak bisa, apa namanya, tidak.
Tadi ada pertanyaan juga masalah jumlah karyawan, itu bisa saya informasikan untuk pijat dan hotel hampir 150, seperti itu. Jadi
Clear ya masalah karyawan ya.
Ada lagi pertanyaan mungkin? Ya. Untuk pijat dan hotel? Itu semuanya.
Keseluruhan. Total all in one, all. Itu. Ya, betul. Aduh, bentar Pak, gantian Pak. Nggak apa-apa. Gimana Pak? Pijat, pijat dan hotel Pak. Tapi untuk semuanya itu tadi saya sebutkan 600 untuk pegawai tetap, 400 untuk lepas. Siap. Ya, Bu, saya nyalain saya aja. Rencana penutupan Alexis. Nah, oke, baik, saya jawab tadi untuk pesangon ya. Sekarang sebetulnya gini, makanya.
Tadi kan ditanya oleh teman-teman wartawan apa tindakan-tindakan berikutnya akan kita lakukan. Ini.
itu seperti yang dikatakan tadi pak bu sebelumnya ya tadi sudah kami sampaikan ke teman teman media bahwa kami berharap tidak ke arah sana ke arah lata ustun
Juga masalah pesangon ini juga tidak bisa kami informasikan kembali karena memang ini.
Belum ke sana Pak, jalannya Pak, seperti itu. Kami akan melakukan upaya-upaya terlebih dahulu agar bisnis kami bisa tetap berjalan seperti itu. Terutama masalah hotel ya. Ada rencana menggugat nggak untuk ke
Oke, gini aja kawan-kawan media dan wartawan, ini kan memang yang menjadi polemik itu kan lantai 7 ya, banyak yang beredar di media dan pembentukan opini lainnya.
Mari kita buktikan sekarang, saya akan mengajak kawan-kawan untuk ke atas melihat langsung.
Setelah itu kita akan ada sesi ramah tamah untuk ngobrol kembali.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.
Beberapa saya minta wartawan sama media.
Naik untuk perwakilan. Bisa perwakilan kalau begini.